Sementara itu terdakwa Arif Rahman Arifin mengatakan jika mengetahui sejak awal skenario palsu atasannya, maka dia tidak akan menuruti perintah Ferdy Sambo.
Hal ini disampaikan saat membacakan langsung pledoi atau nota pembelaan dalam sidang lanjutan perkara dugaan perintangan penyidikan.
Atau obstruction of justice terkait kematian Brigadir Yosua yang digelar di PN Jakarta Selatan Jumat pagi.
Arief yang pernah menjabat sebagai Wakaden B Ropaminal Div Propam Polri ini mengatakan karena skenario palsu Sambo, dirinya sempat tersentuh mendengar cerita pelecehan seksual yang dialami Putri Candrawathi, istri atasannya.
Arief mengaku karena faktor struktur jabatan berjenjang membuatnya tak bisa menolak perintah Sambo untuk mengamankan DVR CCTV di rumah dinas Sambo saat itu.
Dia juga mengaku diancam Sambo saat melihat isi rekaman CCTV memperlihatkan.
Yosua masih hidup saat Sambo tiba di Duren 3 tak sesuai dengan penjelasan Sambo sebelumnya.
Dengan pertimbangan keselamatan fisik dan psikis, Arief mengaku memilih untuk diam dan menjalankan perintah Sambo.
Menutup pledoinya pada hari ini, Arief mengatakan menyerahkan sepenuhnya keputusan yang akan diambil oleh majelis hakim.
Cerita yang disampaikan oleh pimpinan saat saya saat itu ditambah dengan apa yang saya lihat dari Bapak FS dan Ibu PC menangis sedih, jujur membuat perasaan saya yang timbul adalah rasa empati yang besar dari dalam diri saya kepada beliau. Saya seperti terkondisikan oleh rasa empati sehingga tidak ada pemikiran janggal saat itu. Terlebih dari tampilan raut muka Bapak FS dan Ibu PC.
Sangat sedih dan terpukul oleh kejadian yang menimpa Ibu.
Emosi yang ditampilkan oleh Bapak FS yang tidak stabil dan rentan.
Perubahan kepribadian serta kadang bersikap kasar dan ancaman yang terlontar menciptakan keadaan yang membuat saya tegang.
Keadaan demikian yang muncul dalam setiap kontemplasi saya.
Antara logika, nurani, dan takut bercampur.
Sungguh tidak semudah membaca kalimat dalam peraturan tentang menolak perintah atasan.
Sementara itu Nadia Rahma, istri terdakwa Arif Rahman Arifin mengatakan kasus yang menimpa suaminya telah menghancurkan.
Karir suaminya, tapi juga keluarganya.
Hal ini disampaikan Nadia usai menghadiri sidang pledoi suaminya di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Jumat siang.
Saya rasa Pak Ferdy Sambo sebelum adanya kasus ini, saya rasa Pak Ferdy Sambo pemimpin yang baik.
Bekerja baik, apa itu saya rasa sebagai pemimpin selalu yang baik.
Tapi saya tidak mengira bahwa.
Kan tega dengan anak buahnya semua ini, menggeret semua dengan kebohongan dan menjerumuskan kita ke dalam jurang yang luar biasa.
Dan menghancurkan, saya rasa bukan hanya menghancurkan karir, tapi menghancurkan kehidupan.
Baik suami, tapi juga keluarganya semua saya rasa pasti juga hancur ya dengan adanya kasus ini.